Saya makan, Pak. Ya, silakan. Roro. Setiap malam setelah saya
Selesai makan, saya selalu duduk di sini. Ternyata kamu udah ngeduluin.
Kamu sengaja ya nungguin saya di sini?
Papa merasa sangat senang dan bahagia.
Dengan datangnya hujan,
Warga sudah tidak menderita lagi.
Mereka bisa mandi.
Nyuci, masak, dan lain sebagainya.
Karena waduk sudah penuh berisi air lagi.
Iya, sawah dan ladang.
Juga udah gak kering lagi.
Iya, untuk itu kita harus berterima kasih pada Joko Seger.
Dia yang memungkinkan semua ini terjadi.
Aku setuju kalau Papa berterima kasih.
Sama Joko Seger.
Kamu mendukung keputusan Papa.
Tentu aja, Pa. Dan apa pun keputusan Papa,
Roro pasti akan mendukungnya, Pak.
Tuan, tamunya sudah datang, Tuan.
Mari, mari, silakan duduk.
Terima kasih, Tuan.
Oh ya, Joko Segernya mana?
Ini Joko Seger.
Dia dikutuk seperti ini oleh penguasa kesengsaraan.
Joko Seger akan kembali normal apabila mendapatkan cinta kasih dari seorang gadis.
Papa akan menepati janji Papa.
Yaitu menikahkan kamu dengan Joko Seger.
Aku harus nikah dengan lelaki jelek seperti itu.
Enggak, aku nggak sudi, Pa.
Enggak, Pa, aku nggak mau. Roro. Roro, Papa memintamu.
Menikah dengan Joko Seger. Karena Papa sudah
Kalau Joko Seger sanggup mengusir penguasa kesengsaraan.
Di desa kita ini. Aku tidak mau menikah dengan lelaki yang belum kukenal.
Apalagi sekarang wujud Joko Seger udah berubah jadi jelek begitu. Justru.
Karena wujudnya berubah menjadi jelek seperti itu. Papa memaksa kamu harus
Dengan dia. Dia aja rela berkorban, kenapa kita tidak?
Aku yang berkorban, Pa.
Papa juga berkorban.
Harus merelakan anak tunggal Papa?
Terpaksa menjalani perkawinan dengan pria jelek seperti itu.
Dan Papa tahu.
Kamu pasti menderita.
Bukan saja menderita, Pa.
Aku harus menanggung malu.
Kamu harus mau mengerti.
Dan menerima semua ini.
Tapi aku nggak mau langsung menikah.
Harus ada penjejakan dulu, Pak.
Akan Papa katakan pada Joko Seger.
Saya bersedia menjadi istrinya.
Tapi saya mau penjajakan dulu.
Untuk mengenal pribadi.
Kamu harus tinggal di rumah ini.
Tapi saya peringatkan.
Meski kita bakalan menikah,
Bukan berarti kamu bisa seenaknya sama saya.
Harus tetap ada jarak di antara kita.
Tolong siapkan kamar di samping ya.
Karena tuan ini akan menginap di sini.
Joko bisa tinggal di kamar tamu?
Saya setuju untuk menikah dengan Joko Seger.

tapi papa juga harus setuju dengan rencana saya
Untuk mencapai pernikahan ini.
Tapi Nggak apa-apa.
Kamar samping atau kamar tamu?
Kamu siapin kamarnya.
Lu yakin mau ngejalanin semua ini, Cok?
Biar gue kembali normal.
Semua ini harus gue jalani.
Roro Anteng sudah bersedia mau menikah sama gue.
Sikapnya masih belum mau bersahabat dengan kita.
Gua mesti merubah sikap keangkuhannya.
Biar gue terbebas dari kutukan ini.
Non, udah ditunggu Tuan, Non?
Untuk makan malam?
Seharusnya kamu duduk di sebelah Joko Seger.
Udah aku bilang sebelumnya.
Sebelum ada pernikahan,
Harus ada jarak antara aku bersama Joko Seger.
Nggak usah malu-malu.
Setiap malam setelah saya selesai makan,
Saya selalu duduk di sini.
Ternyata kamu udah ngeduluin.
Kamu sengaja ya nungguin saya di sini?
Oh, enggak kok.
Cuma kebetulan kali.
Ya sudah, saya kembali ke kamar deh.
Biar kamu di sini ya.
Kenapa kamu selalu menghindar dari saya?
Temenin aku main ayunan yuk.
Kamu tuh udah gak lucu lagi tau gak sih?
udah gak pantas
Apa kabar?

Coba lu nggak nekat ngelawan penguasa kesengsaraan itu.

Pasti kita nggak berpisah kayak gini.
Nggak usah nyesel yang udah terjadi.
Masa foto diajak ngomong?
Habis, gue gak ada teman ngobrol.
Si Roro Anteng udah bisa terima gue deh.
Semalam gue sama Roro.
Ya, jalan-jalan ke taman gitu.
Romantis banget lu, Jok.
Lu udah berhasil nyium dia belum?
Diajak ngomong aja sama dia.
Masanya pasti akan datang, Jok.
Kulitnya serem bener ya kayak areng.
Jangan dijambak, ntar bisa rontok.
jangan jangan bakar bisa rontok

Belum puas kalau belum ngasih pelajaran sama tuh orang.
Jangan marah-marah terus.
Seharusnya tadi nggak usah dipisahin.
Biar gue permak tuh cewek-cewek sekalian.
Sadis banget lu, Roh.
Emangnya celana jin bisa dipermak?
Nggak boleh gitu.
Nggak boleh gitu gimana?
Serem banget kayak keling.
Gak malu apa punya calon suami kayak dia?
Dia manusia biasa kok.
Kenapa harus malu?
Yang mau nikah itu kan gue.
Dan mulai sekarang,
Pertemanan kita putus karena lo udah ngehina calon suami gue.
Yuk kita pergi.
Banyak orang munafik di sini.